Banyak yang beranggapan transportasi online bisa menjadi salah satu bidang pekerjaan yang menjanjikan.
Namun apakah benar menjalani profesi sebagai pengendara transportasi online bisa menjadi alternatif mata pencarian?
Berikut cuplikan kisah pengemudi taksi online di Jawa Barat.
Jadi kadang-kadang kan melebihi gitu. Saya pernah tidak tidur 2 hari gitu ya.
2 hari nggak tidur.
Seperti itulah pengakuan Pepen Sofyan, pengemudi taksi online di Kota Bandung.
Pepen yang sudah setahun terakhir menjalani profesi sebagai pengemudi taksi online mengaku.
Setiap harinya memulai pekerjaannya dari jam 5 pagi sampai jam 12 malam.
Hal ini dilakukan Pepen setiap hari tanpa ada hari libur.
Pepen mengaku hal itu dilakukan agar bisa membayar cicilan mobil serta untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Belum bensin, belum kita makan.
Itu 300-an lah.
Untuk apa aja tuh Pak, biaya mobil, bayar mobil gimana Pak?
Dulu waktu dulu kan saya itu sewa ya.
Ada orang yang menyewakan untuk online itu seharinya kurang lebih 200 ribu.
Ribu belum untuk bahan bakar.
Bahan bakar minimal itu 70.000 lah.
Kadang-kadang kalau misalkan hari Sabtu atau Minggu itu kita bisa 100.000.
Menjadi pengemudi taksi online tidak semudah yang terlihat.
Selain belum ada aturan dari pemerintah terkait legalitas transportasi online.
Masalah lain yang sering dihadapi oleh pengemudi adalah tidak jelasnya aturan dari penyedia jasa transportasi online sendiri.
Kalau misalkan kita melihat banyak rekan-rekan kita yang menjadi apa ya.
Pekerjaan utama gitu ya.
Terus tiba-tiba nggak tahu gimana di perjalanannya waktu tiba-tiba dibekukan.
Atau misalkan diputus mitra lah.
Beberapa rekan memang bilang mereka merasa tidak adil karena diputus pihak, tidak ada kejelasan.
Nah, di situ yang kita akan coba untuk perjuangkan gitu.
Dosen Rekayasa Transportasi Institut Teknologi Bandung Sony Sulaksono menilai,
Pengemudi taksi online justru dirugikan dengan aturan dari transportasi online.
Padahal tarif murah yang ditawarkan oleh taksi online itu sebenarnya kerugian buat driver online.
Karena dia hanya mengambil ongkos yang dibayar oleh masyarakat.
Tapi biaya operasi yang dikeluarkan oleh si driver online itu nggak di-cover oleh tarif itu.
Kalau misalnya tarif yang di jarak yang sama kalau dengan taksi itu sekitar 50.000.
dengan online mungkin hanya rp sepuluh atau rp dua puluh

Kalau di taksi konvensional, 30.000 itu adalah mengcover biaya operasi kendaraan.
Biaya bahan bakar, AC, perawatan, segala macam.
Nah, 30 ribu dari taksi online, siapa yang mengcover? Driver online.
Saat ini pemerintah masih belum memiliki aturan baru terkait transportasi online.
Setelah Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 26 Tahun 2017 tentang transportasi online.
Resmi dicabut Mahkamah Agung pada 2017.
Franky Wijaya, Bandung.